Sepasang suami istri di Jember menjadi korban tabrak lari seorang pengendara mobil.
Dalam kejadian tersebut satu orang tewas, sedangkan seorang lagi dalam kondisi sekarat.
Sepasang suami istri yang sedang mengendarai sepeda motor di Jalan Brawijaya Jember.
Senin pagi menjadi korban tabrak lari.
Dalam kecelakaan itu, Musfiroh tewas di tempat.
Sementara Muhammad Khoidi suaminya mengalami luka berat.
Polisi yang tiba di lokasi sempat kesulitan mengidentifikasi kedua korban.
Karena tak menemukan satupun kartu identitas.
Kecelakaan bermula saat suami korban berupaya mendahului kendaraan di depannya.
Tanpa disangka, dari arah berlawanan muncul mobil dengan kecepatan tinggi dan langsung menabrak mereka.
Mobil penabrak sempat berhenti, namun tak lama kemudian kabur dengan kecepatan tinggi.
Itu kendaraan dari arah mana?
Itu boncengan ya Mas ya?
Terus itu apa? Dugaan sementara apa? Keserempet mobil apa?
Nggak tahu.
Jatuh gitu. Jatuh gitu ya?
Sementara di Pasuruan, nyawa Sofian Sauri warga Kedawang tidak terselamatkan.
Meski tim dokter Rumah Sakit Sudarsono sudah melakukan penanganan medis.
Sang ibu yang menyaksikan anaknya sekarat akhirnya menangis histeris hingga jatuh pingsan.
Sementara rekannya Taufif sudah meninggal terlebih dahulu di lokasi kecelakaan di Desa Mangkrengan Rejoso, Pasuruan.
Keduanya merupakan korban kecelakaan saat tengah kebut-kebutan di tengah jalan.
Motor korban diduga tersenggol motor lain dan terjatuh.
Pada saat bersamaan sebuah truk melaju kencang dan menabrak keduanya hingga tewas.
Polisi kini tengah mengusut kasus kecelakaan ini dengan mengamankan sejumlah saksi mata untuk dimintai keterangan.